Tim penjinak bom Gegana Polri Polda Sumatera Barat.
Minggu siang memusnahkan 10 botol bom ikan rakitan.
Proses pemusnahan dilakukan di lapangan Gor Rawang, Kota Pariaman.
Botol-botol bom ikan dimusnahkan dengan cara diurai.
Penguraian dilakukan karena bom ikan yang ditemukan tersebut bersifat manual.
Sehingga lebih memungkinkan untuk diurai.
Satu persatu material yang ada di dalam botol dipisah dan dikeluarkan.
Lalu ditanam ke tanah.
Bom ikan rakitan itu ditemukan Sabtu sore oleh pemilik warung.
Yang terletak di samping gedung sebuah sekolah dasar.
Sang pemilik warung hendak membersihkan kedainya setelah ditinggal sekitar 2 minggu.
Ia kaget karena mendapati ada kardus berisi botol-botol dengan rangkaian mirip bom.
Polisi mengidentifikasi botol-botol itu sebagai bom ikan rakitan.
Di lokasi, petugas juga menemukan bahan bakar jenis Pertalite.
Sebanyak dua botol dan tas yang berisi pakaian.
Saat ini pemilik barang berbahaya itu masih dalam buruan polisi.
Terhadap benda yang diduga bom kemarin yang ditemukan sebanyak 10 botol.
Di mana penguraian ini dilakukan dengan mengeluarkan isi dari botol itu.
Dan kemudian hasilnya ditemukan tadi serbuk yang diduga bahan peledak.
Di mana bom ini bersifat manual, yaitu dibakar, diledakkan dengan cara dibakar.
Sehingga pada hari ini dilakukan penguraian terhadap.
Barang-barang tersebut, benda-benda tersebut.
Selain 10 botol berisi bahan peledak,
Tim Jibom juga memusnahkan sebuah ranjau aktif peninggalan Jepang.
Ranjau itu ditemukan oleh warga Nareh Pariaman Utara pada tahun 2021 silam.
Selama ini ranjau tersebut diamankan di Mapolres Kota Pariaman.
John Nedi Kambang, Pariaman, Sumatera Barat.